Kementerian Kesehatan telah memutuskan harga tes swab mandiri dengan metode PCR.
Melalui rumah sakit penyelenggara baik swasta dan pemerintah sebesar Rp900.000.
Kebijakan ini merupakan bentuk komitmen pemerintah agar masyarakat dapat melakukan tes mandiri.
Sebagai bentuk pencegahan penyebaran COVID-19.
Kementerian Kesehatan dan Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan pada 2 Oktober 2020.
Mengumumkan batasan biaya acuan tertinggi tes swab secara mandiri oleh masyarakat sebesar Rp900.000.
Biaya ini sudah termasuk beberapa komponen, di antaranya biaya jasa pelayanan dokter mikrobiologi klinik.
Dan patologi klinik, tenaga.
Ekstraksi, tenaga jasa pengambilan sampel, biaya reagen, serta biaya-biaya lainnya.
Seperti listrik, air, perawatan alat alat, dan biaya administrasi.
Kami dari tim Kementerian Kesehatan bersama dengan tim BPKP.
Menyetujui. Jadi ada kesepakatan bersama.
Batas tertinggi biaya pengambilan swab dan pemeriksaan real time PCR mandiri.
Yang bisa kami pertanggungjawabkan untuk ditetapkan kepada masyarakat.
Yaitu sebesar Rp900.000.
Jadi Rp900.000 ini termasuk biaya pengambilan swab.
Sekaligus juga dengan biaya pemeriksaan real time PCR-nya.
Sekjen Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia atau ARSSI Iing Iksan Hanafi.
Mengaku awalnya sempat kaget dengan penetapan tarif swab mandiri.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Karena sebelumnya pihaknya telah mengajukan.
Tarif sebesar 1,5 juta rupiah dengan pertimbangan mahalnya.
Komponen investasi dan biaya reagen, serta sumber daya manusia.
Kita dari Asosiasi Rumah Sakit Swasta sudah mengusulkan ke Kemenkes itu.
Sekitar 1,5 ya, 1.500.000.
Nah, ini pun kita dengan pola penghitungan dengan kalau sampel itu sebanyak 500 sampel. Ya, 500 sampel.
Kenapa cukup mahal?
Karena memang di sini ya komponen.
Investasinya juga cukup mahal juga.
Ya, kita tahu mungkin alat investasinya mungkin tentunya berbeda-beda.
Mungkin kalau di rumah sakit swasta kan ini beli sendiri Pak alat ini.
Kalau mungkin di rumah sakit pemerintah atau yang lain mungkin ada sumbangan.
Atau ada pemberian atau bagaimana gitu ya.
Sehingga mungkin mereka bisa lebih murah.
Nah, di kami ini cukup mahal, ya akhirnya kita memperbanyak untuk sampel pemeriksaannya.
Hasilnya lebih ekonomis lagi.
Pihak Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia menyatakan patuh dan siap melayani masyarakat.
Yang akan melakukan pemeriksaan PCR secara mandiri dengan tarif Rp900.000 tersebut.
Sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19.
Meski disadari, tidak semua rumah sakit swasta memiliki alat PCR.
Sejak sehari diumumkannya biaya acuan tertinggi tes swab mandiri oleh pemerintah,
Rumah Sakit Asri Siloam melakukan pemeriksaan swab mandiri sekitar 15 hingga 20 tes per hari.
Padahal sebelumnya, jumlah tes swab mandiri di tempat ini hanya sekitar 5.

Untuk Rumah Sakit Asri sendiri, swab hingga saat ini dari bulan April itu kurang lebih
1.200-an.
Sedangkan untuk serologi dan rapidnya itu kurang lebih sekitar 15.000.

Dan untuk secara grup, secara global dari Siloam Group itu di awal Oktober kami sudah melakukan 100.000 pemeriksaan swab dan 1 juta rapid dan serologi test.
Mainaka Smaratungga menambahkan, antusiasme masyarakat melakukan tes swab secara mandiri kini semakin membaik. Apalagi pemerintah telah menurunkan biaya pemeriksaan per 2 Oktober 2020.
Saya selalu berkomunikasi dengan pasien-pasien ketika melakukan swab gitu. Kenapa diperiksain? Nggak apa-apa, pengen tahu aja gitu. Jadi saya pengen tahu aja saya sehat atau enggak dok gitu.
Soalnya kemarin kayaknya tetangga saya batuk-batuk, jadi memang mereka sudah memiliki kesadaran untuk memeriksakan sendiri dan mereka bayar sendiri. Dengan harga 900 itu terjangkau buat masyarakat.
Meski harga tes swab mandiri telah ditetapkan menjadi Rp900.000.
Beberapa warga yang melakukan tes swab berharap agar biayanya masih bisa ditekan lagi, mengingat tidak semua orang memiliki kemampuan keuangan yang sama.
Untuk pekerjaan, karena Senin udah masuk kantor. Kalau mahal murahnya relatif ya, mungkin kalau untuk menengah ke atas dan melihat kepentingannya sangat penting ya mungkin worth it ya.
Tapi kalau mau yang menengah ke bawah.
Mungkin agak berat ya.
Menurut saya sih ya, tapi banyak juga sih orang yang masih keberatan dengan harga segitu ya.
Karena kan nggak semua masyarakat punya dana sebesar itu ya, mungkin keperluannya banyak.
Kalau menurut saya sih kalau bisa sih dikurangin lagi gitu maksudnya gitu.
Biar semua orang bisa merasakan swab juga gitu kan.
Karena dia pengen tahu bagaimana kondisinya dia kan.
Sekarang apalagi sekarang ada OTG ya kan.
Penetapan biaya acuan tertinggi.
Tes swab mandiri oleh pemerintah ini diharapkan semakin menimbulkan kesadaran masyarakat untuk melakukan screening dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Selain itu, jangan lupa ingat pesan ibu untuk disiplin 3M.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan dengan sabun di air mengalir agar tetap sehat.
Jangan sampai karena kelalaian kita, keluarga menjadi korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.